Arus balik mudik Lebaran diprediksi terjadi pada Minggu 16 Mei atau hari ini.
Untuk antisipasi penyebaran COVID-19, pemudik yang akan kembali ke Jakarta.
Wajib membawa bukti negatif dari pemeriksaan rapid test antigen.
Pemeriksaan surat bebas COVID-19 dilakukan tugas kepolisian salah satunya di Tol Cikampek.
Kilometer 34 arah Jakarta, Minggu pagi.
Jika ada pengendara yang tidak dapat menunjukkan surat tersebut,
Akan langsung diarahkan untuk swab antigen secara drive-thru di tenda ini.
Pengendara harus menunggu sekitar 10 menit sampai hasil tes diketahui.
Jika hasilnya negatif, maka kendaraan ditempeli stiker untuk melanjutkan perjalanan.
Sementara jika ada yang positif, akan langsung dibawa ke Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta.
Untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Dan untuk mengetahui
Perkembangan terbaru dari ruas tol Jakarta Cikampek.
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia, Marika Utama di sana.
Selamat siang, Mardika. Bagaimana pantauan Anda sejauh ini arus lalu lintas di sana?
Apakah ada warga yang harus dilakukan putar arah atau yang tidak membawa surat antigen jika balik ke Jakarta?
Ya, selamat siang Heranov. Untuk aturan di arus balik Lebaran tahun ini,
Tidak ada aturan putar balik.
Tetapi semua pemudik yang akan kembali ke Jakarta diwajibkan untuk membawa bukti keterangan bebas COVID-19.
Dari hasil pemeriksaan negatif rapid test antigen ataupun juga PCR.
Dan pemeriksaan sudah dimulai sejak pukul 9.30 pagi tadi.
Dan ternyata cukup banyak juga kendaraan pemudik yang berasal dari Jawa Barat ataupun juga Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Yang akan kembali ke Jabodetabek.
Jabodetabek tidak membawa bukti hasil pemeriksaan rapid test antigen dengan hasil negatif. Dan
Alhasil mereka diharuskan untuk berbelok ke sebelah kiri jalan.
Untuk dilakukan pemeriksaan swab atau rapid test antigen secara drive thru.
Dan sejak pukul 9.30 pagi hari tadi sampai saat ini pukul 11 waktu Indonesia Barat.
Sudah ada 145 orang yang diperiksa dan hasilnya semuanya negatif sejauh ini.
Sehingga mereka bisa melanjutkan perjalanan dengan diberikan tanda stiker.
Sebagai tanda mereka sudah dilakukan pemeriksaan rapid test antigen di kilometer 34.
Yang merupakan satu dari 12 posko pemeriksaan rapid test antigen di wilayah hukum Polda Metro Jaya.
Dan kami saat ini masih terus melakukan pemantauan dan di sini pun juga ada Kapolda Metro Jaya.
Yang juga turut memantau jalannya pemeriksaan rapid test antigen di kilometer 34 ini.
Yang sejauh ini ditanggapi positif oleh sejumlah pemudik yang akan kembali ke Jakarta.
Dan pemeriksaan ini akan dilakukan sedikitnya selama 7 hari ke depan atau bahkan sampai akhir Mei mendatang.
Dan sebagaimana prediksi sebelumnya bahwa puncak arus balik akan terjadi pada hari ini.
Dan kita tahu kalau kita menukil data dari Jasa Marga, Heranov,
Sejak H-7 sampai H-1 Hari Raya Idul Fitri, Jasa Marga mencatat ada 512 ribu kendaraan.
Yang meninggalkan Jabodetabek via tol, baik tol Cikampek, tol Cikupa.
Ke arah barat ataupun juga tol Ciawi.
Bagi mereka yang akan menuju ke arah selatan, dan prediksi hari ini akan ada lonjakan arus balik.
Dan untuk mengantisipasi adanya penyebaran COVID-19 yang lebih tinggi lagi.
Maka dilakukan pemeriksaan rapid test antigen seperti ini.
Dan ini dilakukan bukan hanya di wilayah tol saja, tetapi juga di ruas arteri.
Baik di kawasan Karawang, Bekasi, Depok, dan juga Tangerang.
Sesaat lagi kami akan menantikan keterangan dari Kapolda Metro.
Jaya yang akan memberikan keterangannya kepada awak media.
Dan di sini kita juga sudah melihat ada Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Yusri Yunus.

Nanti kita akan nantikan konferensi pers yang akan berlangsung di Tol Jakarta Cikampek dari laporan Marika Utama.
Seperti yang dikatakan tadi bahwa bagi Anda yang akan masuk ke Jakarta harus menyediakan surat bebas COVID-19.
Artinya Anda harus negatif jika akan masuk ke Jakarta.